Kita buat strategi dulu ya. Baik-baik aja.
Sedikit sakit di dada aja.
Oh ya, di sini juga ada Jessica, Ma.
Dia nyusul papa begitu papa kasih tahu tadi.
Soal kejadian ini.
Nanti Pak, kalau memang Papa perlu.
Minta anterin ya, Pak ya.
Ya udah kalau gitu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
bisa tenang ya
Gue harus keluar dari sini.
Gak mungkin gue nungguin sampai orang datang ke sini.
Buat nyelamatin gue.
Tapi gimana caranya ya?
Harus cari jalan keluar.
Gak bisa gue lewat ke pintu sana. Pasti mereka nunggu di luar.
Lepas. Ya, di sana ada jalan keluar. Lewat mana ya? Lewat sini aja.

Ini percuma juga nih kalau gue lewat sini, nggak bakal bisa.
Kecil banget lagi.
Terpaksa gue harus lewat pintu itu.
Oke, gimana pun caranya gue harus terobos pintu itu.
Eh, buka nggak pintunya?
Saya mau ke toilet.
Saya nggak mungkin kan pipis di sini.
Eh, kita itu udah tahu sama siasat lo.
Buat ngelolosin diri dari kita kan?
Kita udah gak bakal percaya sama lo. Percaya nggak lo?
Ah, dengerin tuh.
Gue pengen sampein sesuatu tentang Elsa.
Waktu berkunjung Anda sudah selesai.
Mending lo masuk ke dalam.
Lo gak usah khawatir.
Lo sekarang berada di tangan yang tepat.
Padahal gue belum sempat ngomong.
Apa yang harus dilakuin Agus ke Elsa?
Kenapa kalian diam? Saudara Riki, ayo ikut ke sel lagi.
Siapa lo berdua?
Kok kayak ada orang berantem sih?
Gak mungkin kan orang yang nyulik gue berantem.
Apa jangan-jangan papa?
Papa pasti udah bilang ke polisi.
Papa pasti udah tahu gue ada di sini.
Pak, aku di sini, Pak.